Pemerintah melalui Kementerian Sosial akan menyalurkan bantuan sosial atau bansos selama masa PPKM darurat dalam bentuk uang tunai.
Apakah kebijakan bantuan sosial tunai di masa PPKM darurat ini adalah kebijakan yang tepat?
Serta bagaimana pengawasannya agar bansos tunai bisa tepat sasaran kepada masyarakat yang sangat membutuhkan.
Dan bagaimana juga mengotak atik anggaran begitu ya.
Karena kita tahu bahwa kondisi ekonomi sekarang juga sedang tidak baik-baik saja.
Nanti akan dijawab oleh dua narasumber saya yang sudah bergabung malam ini.
Muhammad Faisal, Direktur Eksekutif Core Indonesia, dan Trubus Rahardiansyah, analis kebijakan publik.
Selamat malam bapak-bapak.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini. Sehat ya semua ya?
Saya langsung ke Pak Trubus.
Pak Trubus, Anda sudah bisa menebak pertanyaan saya sebenarnya.
Memastikan kebijakan ini tepat saja.
Makin bingung begitu ya.
PPKM, PSBB, PPKM mikro, darurat.
Tapi kemudian sekarang juga ada narasi penyaluran bansos begitu dengan situasi darurat seperti ini.
Apa catatan Anda terlebih dahulu soal ini?
Ya, menurut saya ini kebijakan PPKM darurat ini kan situasi yang
Di mana pemerintah itu maunya secepatnya mengendalikan penularan COVID yang begitu.
Atau isinya horor gitu.
Nah, karena itu catatan yang pertama menurut saya masyarakat yang terdampak itu harus benar benar diperhatikan.
Kelihatannya pemerintah sudah mengeluarkan kebijakan melalui instruksi Menteri Dalam Negeri.
Di mana salah satunya adalah percepatan pemberian BBST, bantuan sosial tunai.
Itu yang perlu pokok.
Yang kedua bahwa pemerintah juga sudah memastikan bahwa data data yang ada selama ini katanya sudah mengalami banyak kemajuan.
Di mana sebelumnya ada beberapa.
Data yang tidak sinkron.
Ada 21 juta yang kemudian di.
Di clearkan istilahnya itu.
kementerian sosial tunai
Kemudian ada data baru lagi yang bermasalah.
Yaitu 3,6 juta juga bermasalah kaitannya dengan Bank Himbara.
Karena itu menurut saya ini.
Karena masyarakat yang terdampak sudah sangat.
Kebijakan yang namanya PPKM darurat ini kan.
Ujuk-ujuk gitu ya.
Ya, situasinya masyarakat kaget juga gitu.
Pada tingkat RT RW harus.
Gitu kan, tanpa ada sosialisasi misalnya.
Karena memang ini dianggap sebagai situasi yang darurat.
Nah, karena itu menurut saya.
Percepatan ini segera, jangan sampai menunggu.
Kasar-kasarnya yang paling bawah lah gitu ya.
Ini yang sangat terdampak sekali.
Itu segera pemerintah melakukan langkah langkah percepatan.
Di dalam pemberian bantuan sosial.
Satu sisi juga.
Dengan anggaran yang sudah diberikan.
Dan ada perpanjangan.
Terkait dengan sebelumnya.
Itu jadi 600 ribu.
Artinya di sini pemerintah mulai ada pemikiran ke situ.
Tetapi perlu dipercatat bahwa.
Ini persoalannya adalah.
Pada tataran bagaimana mengawasi.
Agar anggaran itu tepat sasaran.
Karena selama ini persoalan penyaluran bansos ini kan.
Ada di persoalan data kan.
Soal data itu yang sering rumit.
Dan kedua pola penyalurannya sendiri yang.
Ada di satu pakai pos.
Yang satu lagi pakai bank dan.
Ada yang tunai, ada yang non tunai.
Nah, itu yang menjadi masalah.
Saya kira ini persoalan persoalan yang kemudian.
Satu, aspek transparansi harus di.
Yang kedua adalah.
Aspek akuntabilitas publik.
Nah, ini dari sisi kebijakan publik memang.
Hal itu yang menurut saya menjadi.
perhatian di mana kemudian.
Jangan sampai ada terjadi penyimpangan.
Ataupun korupsi yang sudah pernah terjadi.
Catatan ke depan ini.
Jangan sampai semuanya jadi darurat.
Kalau sudah kondisinya darurat.
Nanti malah terjadi penyimpangan.
Dan di situlah kemudian.
Situasi jadi darurat semuanya.
Oke, Pak Trubus.
Kenapa ini harus menjadi
Di lapangan kan banyak sekali kita.
Menemukan begitu ya.
Tidak tepat sasaran.
Orang orang yang mendapatkan.
Ataupun di masa pandemi ini.
Secara data ini tidak jelas.
Kebijakan turunan untuk memastikan.
Tidak ada nepotisme di dalamnya.
Anggaran di dalamnya.
Karena di lapangan.
Ini beda sekali dengan apa yang.
Iya, menurut saya ini memang persoalan.
Perlu sekali ada.
Aturan yang jelas.
Nah, di mana kemudian nanti.
Itu terutama di daerah ya.
Itu bisa tepat sasaran.
Nah, persoalan-persoalan selama ini.
Sinkronan data.
Penerimanya juga bukan yang.
Seharusnya menerima dan.
Itu kan banyak terjadi.
Si penerimanya malah sudah pindah juga.
Atau sudah meninggal dunia juga pernah terjadi.
Menurut saya ini harus dipastikan dulu.
Dalam hal ini tentu ada.
Aturan hukumnya juga.
Di mana kemudian ada perlindungan.
Untuk menerima dan tepat sasaran.
Soalannya diimplementasi ini tak mudah ya.
Banyak faktor di mana kemudian.
Ada juga pihak-pihak tertentu yang.
Dalam situasi darurat ini mudah-mudahan nggak terjadi.
Gitu ya, memanfaatkan situasi yang ada.
Mungkin kepentingan diri.
Ataupun kelompoknya atau apa pun ya.
Saya rasa ini juga.
Jadi catatan juga.
Tetapi memang apa yang kita pahami bersama bahwa.
Ini perlu ada.
Tadi saya katakan juga.
Memang persoalan di bawah ini.
Juga harus ada koordinasi.
Aparat penegak hukum juga harus.
Dan masyarakat juga harus juga.
Karena itu menurut saya.
Satber Pungli yang dulu pernah dibentuk.
Juga harus dipertegas lagi.
Dalam satu sisi ini supaya.
Penyimpangan penyimpangan tidak terjadi lagi.
Jadi ini menurut saya.
Hal hal yang terkait dengan implementasi perlu.
Perlu mendapat perhatian sungguh sungguh gitu, Mas.
Oke, baik Pak.
Tentu diharapkan sudah.
Memitigasi begitu ya.
Yang terjadi berkaca dari.
Koreksi kalau saya, 6,6.
Yang disalurkan untuk.
Satu bulan untuk BST ini.
Ini pertanyaannya juga cukup menggelitik.
Dananya dari mana?
Kan secara ekonomi kan sekarang.
Kita juga lagi seret begitu.
Apa yang akan diotak-atik ini?
Apakah juga akan menggerus APBN?
Atau bagaimana kemudian?
Bacaan dari Anda.
Dana PEN itu di 2020.
Dengan 2020 kan tidak terlalu jauh beda, Mas.
Jadi sebetulnya besarannya.
Dalam kondisi sekarang.
Mestinya dia menjadi.
Ketika PPKM darurat diberlakukan. Nah,
Jadi yang dilakukan memang harus realokasi.
Jadi kalau memang
Yang dari yang sebelumnya.
Sehingga betul-betul dia bisa.
Mencukupi untuk PPKM darurat.
Yang diberlakukan di
Dan juga mengantisipasi.
Bukan hanya sampai pada tanggal 20 Juli.
Bagaimana kalau kemudian misalkan.
Ini kita harus ada skenario ya.
Seandainya kalau misalkan masih naik terus.
Atau belum turun secara signifikan.
Sehingga harus diperpanjang.
Nah, ini kan berarti harus ada.
Dana untuk bansos yang mencukupi.
Dan yang perlu menjadi catatan juga.
Kayak tadi dari pertanyaan Mas Ferdi sebelumnya.
Anggaran untuk bansos yang diberikan pada orang miskin saja.
Tapi supporting dananya.
Nah, ini tantangan kita.
Karena tadi misalnya banyak yang tidak tepat sasaran.
Ini masih PR kita.
Intinya sih memang harus memperbaiki terus pendataan.
Karena pendataannya banyak yang tidak sinkron.
Dari Kemensos dengan.
Perbankan yang menjadi mitranya.
Banyak yang tidak sinkron.
Apalagi kalau kita cross check kemudian satu persatu di masing masing daerah.
Ketika pendataan juga masih belum sempurna.
Dan memang harus disempurnakan.
Monitoring dan evaluasi.
Untuk mengecek terus kebenaran daripada sasaran.
Daripada bansos menjadi sangat penting.
Dan tidak jarang.
Dalam prakteknya di lapangan.
Biaya untuk kemudian mengecek ini ya.
Benar apa tidaknya.
Pada yang benar-benar tepat sasaran.
Itu lebih besar.
Daripada anggaran bansos.
Uang yang diberikan pada orang miskin itu sendiri.
nah ini perlu diperhatikan
yang kali ini tantangan kita
Terutama untuk menyalurkan kepada mereka-mereka.
Yang berada di pelosok.
Yang di desa-desa.
Mungkin kalau daerah perkotaan.
Yang tinggal di mendekati gunung-gunung.
Yang di mana sebetulnya itu kantong-kantong.
Kemiskinan yang paling besar ya, yang.
Yang paling dalam.
Kalau di daerah perkotaan.
Mungkin kita lebih banyak menyentuh pada yang rentan miskin saja.
Jadi kalau kita melihat.
Klasifikasi dalam BPS itu kan ada.
Garis kemiskinan.
Ada yang sedikit di atas garis kemiskinan.
Masuknya itu rentan dan hampir miskin.
Jumlahnya lebih besar.
Tapi lebih banyak juga di daerah perkotaan.
Nah, tapi yang daerah-daerah.
Yang lebih pelosok.
Susah juga kalau kita ingin mengandalkan.
Misalkan pakai pulsa.
Dan banyak hal itu kan pakai gitu.
Nah, ini kan infrastruktur yang terbatas.
Ini susah untuk kemudian masuk.
Nah, ini sehingga.
Untuk kemudian memastikan distribusi.
Yang tepat sasaran.
Ya, ini menjadi lebih besar.
Ya, jadi itu yang catatannya dari saya.
Hitung hitungannya dari Anda.
Cukup nggak ya?
Walaupun kemudian di awal ini.
Langsung dibayarkan 600 ribu.
Udah pas belum?
Ya, sebetulnya sih.
Kalau kita hanya ingin
Ini bukan untuk.
Ini adalah untuk survival ya.
Nah, kalau kita melihat kan.
Batas garis kemiskinan.
Di sekitar 400-an ribu.
Per bulan per kapita ya.
Tapi kalau yang rentan miskin itu.
Bisa sampai dia 700.
750 sampai 800 ribu.
tiga ratus ribu itu masuk akal lah
Ya tinggal make sure.
Apakah dia tepat sasaran?
Dan bisa di.
Mereka yang semestinya.
Betul-betul tadi ya.
Yang di bawah garis kemiskinan.
Di bawah sekitar 400-an ribu.
Itu yang harus dipastikan.
Supaya tidak ada lagi.
Seperti kasus kasus sebelumnya ya.
Mas Faisal ya.
Walaupun kemudian pemerintah.
Sudah mengambil langkah.
Udah otak atik.
Tapi nanti saya akan tanya kepada Anda.
Apakah kemudian ini berpotensi?
Menimbulkan hutang baru.
Banyaknya pos anggaran.
Untuk bantuan sosial tunai ini.
Kita akan kembali lagi nanti.
Akan kembali usai jeda.
Ya, kita kembali dalam.
Malam ini masih dengan Pak Trubus.
Dan juga Bang Faisal.
Kita ke Pak Trubus.
Pak Trubus masih dengan kita ya Pak?
Seperti yang tadi disampaikan di awal.
Kalau kemudian penyaluran bermasalah.
Dan pemerintah selalu berlindung.
Kita belum sempurna begitu.
Tapi tidak juga banyak perubahan.
Kebijakan ini sudah ada mitigasi.
Walaupun kemudian dipastikan Juli ini.
Sudah akan turun anggarannya?
Kalau mengenai mitigasinya sendiri.
Belum signifikan menurut saya ya.
Tetap nggak jauh beda dengan sebelumnya.
Data ini kan lebih banyak data.
Usulan dari daerah juga.
Data itu juga ada yang memang.
Di pusat sudah dipunyai.
Tetapi persoalannya kemudian.
Bahwa itu belum menjangkau.
Yang ada di luar.
Misalnya mereka yang tinggal di
Hutan ataupun di tempat tempat yang terpencil.
Nah, ini kan juga datanya belum.
Karena itu menurut saya.
Persoalan ini memang harus.
Dipaksakan untuk segera dicairkan.
Karena kondisinya kan.
Namanya juga darurat gitu ya.
Karena itu menurut saya memang ini.
Maladministrasi atau penyimpangan.
Juga masih ada.
Meskipun namun demikian.
Tentu kita harus.
Bisa tersalurkan dengan baik.
Itu menurut saya juga harus ada.
Formula ataupun satu.
Skema yang benar-benar apa.
Yang namanya bantuan itu.
Tepat sasaran gitu.
Persoalan-persoalan yang terkait.
Dengan data tadi.
Dan berulang ulang terus.
Apa yang disampaikan pemerintah.
Sudah ada perubahan.
Sudah ada apa namanya.
Belum secara keseluruhan.
Perubahan yang signifikan.
Menurut saya gitu.
Kalau ini juga nanti.
Apa rekomendasi Anda?
Ini ya tentu.
Jamin pengawasan.
Kalau kebijakan publik.
Kan ada yang namanya law enforcement.
Jadi sebelum terjadinya.
Tidak aparat penegak hukum.
Atau tepat sasaran.
Bahwa nanti terjadi.
Tentu di sini.
Diawasi secara pasti.
Nanti akan dilakukan.
Mau nggak mau.
Dan berikan sanksi.
Ini memang ke depan juga.
Sangat mungkin terjadi.
Dan itu merupakan.
Daripada aparat penegak hukum.
Pengawasan secara ketat.
Hal mekanisme prosedur penyaluran itu sendiri.
Saya ke Bang Faisal.
Sebelum kita break.
Melakukan apa pun caranya.
Kemudian kita menyaksikan.
Masyarakat ini tidak dirugikan lagi.
Dari sekarang ya.
Tidak akan berlarut-larut PPKM daruratnya.
Berjalan dengan efektif.
Bisa direm paling tidak.
Tambahan utang itu tidak perlu.
Kalau kita melihat bagaimana.
Kalau kita lihat.
Kinerja daripada penyerapan anggaran di tahun 2020.
Sebetulnya kan silvanya masih banyak.
Kalau tidak salah.
tinggal realokasi anggaran
tinggal realokasi anggaran
Dengan kacamata sekarang.
Mudah-mudahan tidak berlarut-larut.
Perlu yang dipastikan.
Butuh tambahan dana lagi.
Beban utang lagi.
Dari sisi implementasi PPKM darurat.
Penegakan daripada kebijakan yang sudah.
Poin-poin yang sudah di.
diatur tadi ya
Ya, sudah diundangkan.
Diatur tadi.
Nah, ini betul-betul dijalankan.
Di tataran implementasi di lapangan.
Grafik itu bisa.
Tidak akan berlama-lama.
Ya, tidak ada konsekuensi anggaran yang lebih besar lagi.
Jadi artinya memang.
Masih bisa diprediksi.
Bahwa situasi sekarang.
Walaupun situasinya darurat.
Anggaran yang tersedia ini masih aman gitu ya?
Dengan kacamata sekarang.
Masih aman.
masih ada yang
Kemudian kita juga sedang tertatih-tatih begitu ya.
Oke, kita harapkan.
Dari apa yang sudah.
Bisa dikatakan cukup.
Terpukul begitu ya.
Anggaran yang seharusnya diterima oleh mereka.
Tapi kemudian masuk ke kantong kantong.
Pihak pihak yang tidak bertanggung jawab.
Ini bisa dipastikan lagi.
bahwa seperti pak trumbus tadi sudah mengatakan
mitigasinya juga harus ketat
Dan bagaimana memastikan.
Kerja dari aparat aparat berwenang.
Dana ini tidak diselewengkan.
Ini juga harus.
KPK-nya harus diperkuat.
Diperkuat begitu ya.
KPK-nya harus diperkuat begitu ya.
Kita memiliki waktu yang terbatas.
Kita juga mengundang.
Pihak dari Kemensos.
Belum bisa bergabung.
Dengan dialog kita.
kemudian belum bisa bergabung
dengan dialog kita

Bang Faisal dan juga Pak Trubus sudah bergabung.
Dengan kita malam ini.
terima kasih pak faisal
Indonesia Newscast akan segera kembali dengan sejumlah informasi menarik.
Tetap bersama kami.
sampai jumpa semua